Ketua Umum P3 Romahurmuziy kembali mengungkapkan informasi bahwa telah terjadi pembicaraan antara Presiden Jokowi.
Dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto soal pencalonan presiden.
Romi mengungkapkan tawaran Presiden Jokowi yang ingin mengajak Prabowo berpasangan sebagai calon wakil presiden disanggupi oleh Prabowo.
Namun hal ini dibantah keras oleh pimpinan Partai Gerindra.
Berikut cuplikan perdebatan yang kami rangkum dari acara Mata Najwa di Trans.
November 2017 yang lalu, pada waktu itu sudah ada pertemuan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Dan di dalam pertemuan itu dua kali sudah disampaikan tawaran dari Pak Jokowi untuk mengajak Pak Prabowo sebagai calon wakil presiden.
Jadi yang menawarkan Pak Jokowi?
Setahu saya begitu.
Ditawarkan langsung ke Pak Prabowo?
Ditawarkan langsung kepada Pak Prabowo.
Dan kemudian Pak Prabowo di yang pertemuan kedua menyampaikan kami merasa terhormat karena di ujung perjuangan akhirnya kita bisa bersama-sama mengelola negara ini.
Jadi Pak Prabowo mau?
Informasi yang saya terima dari
Beliau ini siapa, Mas?
Jadi Pak Jokowi cerita langsung ke Anda?
Ya, kan kita rutin ketemu.
Saya bertemu lagi dengan Pak Jokowi di awal tanggal 3 Desember di Istana Bogor.
Kemudian saya katakan lagi kepada beliau, membincangkan berbagai hal, dan kemudian beliau menyampaikan lagi.
Mas, sepertinya agak sulit.
Hari Selasa 2 pekan yang lalu.
Atau tepatnya 3 pekan lah kalau dari sekarang.
Beliau menyampaikan kalau ada utusan dari Pak Prabowo yang menanyakan apakah tawaran bulan November itu masih ada.
Sekali lagi itu nggak benar.
Ya, nggak ada utusan.
Kami mendatangi Pak Joko Widodo ya. Dan
Kok Anda yakin sekali menjawab nggak benar?
Karena dia bertemu dengan saya.
Semua juga pasti Pak Jokowi, Pak Prabowo bicara dengan pengurus-pengurus Gerindra.
Anda yakin tidak ada utusan yang bertemu?
Jadi Anda menuduh Pak Romi berbohong begitu?
Kan itu dari Pak Joko Widodo kan.
Jadi yang berbohong siapa?
Beberapa waktu yang lalu, Menko Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan kedapatan mengadakan
Pertemuan dengan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Luhut mengakui pertemuannya dengan Prabowo sempat membahas soal Pilpres 2019.
Dalam pertemuan pada Jumat 13 April yang lalu, Luhut sempat menanyakan kesiapan Prabowo maju dalam Pilpres 2019.
Menurut Luhut, Prabowo belum memutuskan maju sebagai capres karena beragam pertimbangan.
Namun Luhut membantah.
Dalam pertemuan tersebut, ia mengajak Prabowo untuk menjadi calon wakil presiden dari Jokowi.
Maupun ajakan agar Gerindra bergabung dalam koalisi partai pendukung Jokowi.
Dengan Pak Prabowo itu teman lama, sama-sama TNI.
Ya, kami sering ketemu dan bukan hal yang aneh.
Kebetulan kemarin ketahuan ketemu ya sudah.
Ya, seperti yang beliau sampaikan di publik kan jelas.
Beliau masih menghitung dengan cermat kapan mau melakukan deklarasi.
Biar aja beliau begitu.
Kalau beliau mau maju, saya kira bagus.
Tidak ada masalah.
Kalau beliau mau maju ya silahkan maju.
Kan tidak ada masalah.
Ya, beliau cerita, dia bilang saya ada baca buku Ghost Fleet itu.
Saya pikir bagus-bagus saja.
Tidak apa-apa ya, kita jangan pesimis.
Saya katakan kita harus optimis bahwa itu ada, mengingatkan kita semua untuk hati-hati.
Tapi kalau seperti saya ceramah tadi di PDP, tidak ada indikasi untuk kita bisa bubar.
Seperti itu.
Hal yang berbeda datang dari Presiden PKS Sohibul Iman.
Sohibul menyebut bahwa Luhut Panjaitan adalah sebagai utusan Presiden Jokowi untuk melobi.
Prabowo Subianto agar sudi atau agar mau berpasangan dengan Jokowi tahun depan dalam pemilihan.
Namun Soebul menyebut Prabowo selalu menolak.
Luhut menjanjikan jika Prabowo setuju, maka ide ini akan mudah direalisasikan.
Masih menurut Sohibul, seperti dikutip dari detik.com,
Prabowo meminta Luhut untuk tidak meremehkan lawan tanding mereka jika Jokowi dan Prabowo berpasangan.
Prabowo pun kerap merujuk kemenangan Anies Sandi di Pilkada DKI Jakarta sebagai calon yang tidak diperhitungkan.
Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 memastikan dukungan kepada Joko Widodo adalah dukungan tanpa syarat.
P3 mendukung Jokowi dengan ikhlas tanpa membanding-bandingkan kontribusi partainya dengan partai lain.
Politikus P3 Lena Marliana mengatakan dukungan yang diberikan P3 ke Joko Widodo semata-mata berdasarkan kinerja Jokowi yang dinilai baik.
Lena membantah dukungan P3 mengandung syarat, apalagi dengan meminta jatah calon wakil presiden.
Menurut Lena, P3 hanya membantu merumuskan kriteria calon wakil presiden, bukan menyodorkan nama calon wakil presiden.
Namun tidak menutup kemungkinan jika nantinya Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Akan menjadi salah satu nama yang akan masuk dalam bursa cawapres Jokowi. Menurut saya, semua ketua umum parpol itu adalah kader terbaik.

Negeri ini membutuhkan kriteria-kriteria seperti itu.
Soal muda misalnya, dianggap bahwa Mas Romi kan paling muda.
Bukankah itu menunjuk pada dirinya sendiri?
Bukan, karena dari data yang ada, generasi muda, generasi milenial seperti Mbak ini kan ada hampir 49% nanti menjadi pemilih.
Jadi wajarlah kalau ada orang muda yang mewakili dari pemilih yang jumlahnya sangat besar nantinya.
Dua pimpinan partai politik di koalisi pendukung Joko Widodo, Romahur Muzi dari P3 dan Muhaimin Iskandar dari PKB.
Beberapa waktu lalu memajang swafoto bersama Presiden Joko Widodo yang kemudian ditampilkan dalam media sosial.
Berikut kami tampilkan swafoto masing-masing bersama Jokowi.
Ya, ini adalah swafoto Romahurmuziy bersama Presiden Joko Widodo pada saat naik pesawat kepresidenan.
Dan yang ini adalah momen saat Romi.
Bersama Jokowi meresmikan lapangan tenis luar ruangan di kawasan Gelora Bung Karno Februari lalu.
Nah, selanjutnya Muhaimin Iskandar juga mengunggah swafotonya bersama Jokowi di dalam pesawat kepresidenan.
Kemudian ini adalah foto Cak Imin yang lain bersama Jokowi pada saat peresmian kereta bandara Januari lalu.
Polemik PKB dan P3 mencuat beberapa hari terakhir ini.
Elit kedua partai saling berbalas pernyataan yang menyindir, terutama terkait dengan klaim kedekatan masing-masing dengan Presiden Joko Widodo.
Apa sebenarnya yang diperebutkan oleh kedua partai ini?
Pernyataan pertama dilontarkan oleh Ketua DPP PKB, Jazilul Fawaid, terkait pendekatan Ketua Umum P3, Romahurmuziy ke Jokowi.
Jazilul mengatakan pendekatan Romi ke Jokowi bukan untuk membicarakan isu-isu terkait pandangan keislaman, namun hanya sekedar untuk berswafoto saja.
Tidak berselang lama, pernyataan Jazilul ditangkapi oleh Wasekjen P3 Ahmad Baidowi atau Awik.
Awi menganggap pernyataan PKB kepada ketua umumnya itu sebagai sebuah hiburan.
Awi meminta PKB tidak mempermasalahkan cara ketua umum masing-masing dalam merebut hati Jokowi.
PKB hingga saat ini memang belum secara resmi mendeklarasikan dukungan ke Jokowi untuk Pilpres 2019. Sedangkan P3 sudah lebih dulu mendeklarasikan dukungannya.
Ya, langsung saja kami membahasnya malam ini dengan Direktur Eksekutif SMRC Jayadi Hanan. Selamat malam, Mas Jayadi.
Kemudian ada Wasekjen P3 Arsul Sani, selamat malam.
P3 ya.
Mohon maaf Pak Arsul Sani, apa kabar? Selamat malam.
selamat malam assalamualaikum mas
Kemudian kita masih menanti.
Dari pihak PKB ya, karena tadi kami sudah mencoba menghubungi Pak Jazilul Fawait yang sebelumnya menginformasikan bisa bergabung pada malam hari ini.
Kita munculkan kembali pernyataan-pernyataan yang kami kutip dan dalam bentuk infografis berikut ini untuk membuat mengawali perbincangan pada malam hari ini.
Ya, karena ini Pak Jazilul nggak ada ya, kita munculkan kutipannya ya, kami ambil dari detik.com.
Sekarang yang mendekat Pak Romi, itu pun tidak bicara isu-isu.
Keislaman, hanya selfie-selfie, tidak bicara menangani isu terkait pandangan Islam terhadap negara atau tokoh-tokoh Islam sekarang.
Setahu saya Pak Romi hanya selfie-selfie bersama presiden.
Selfie selfie-nya ini diulangi dua kali nih.
Pak Arsul, bagaimana Pak Arsul tanggapan dari Anda ini?
Kenapa kira-kira PKB lalu mulai agak menyerang secara ini ya dalam tanda kutip ke P3?
Ya, itu juga pertanyaan kami.
Sebab kenapa kok jadi pribadi?
Kan selama ini kalaupun kami mengkritisi PKB itu kan bukan mengkritisi Cak Imin sebagai pribadi.
Tetapi kita lebih mengkritisi pendekatan PKB untuk mendapatkan posisi cawapres.
Tapi itu tidak pribadi itu ya, walaupun menyasar ke Caimin sebagai cawapres itu.
Ya, kita tidak pribadi karena yang kita persoalkan.
Adalah strategi PKB dalam mendapatkan posisi itu.
Yang kami lihat itu ada anomali.
Anomalinya seperti apa?
Ya anomalinya, wong kita semua sudah melihat bahwa 5 partai yang sudah deklarasi untuk mencapreskan kembali Pak Jokowi itu sudah sepakat lah.
Ya, walaupun nggak ada kesepakatan tertulis, tapi kita sudah sepemahaman bahwa ini nanti kita bahas setelah.
Oh, tapi memang ada.
Ada kesepakatan tertulis antara partai-partai pendukung.
Tidak ada, tetapi kan misalnya Mas Hasto, Sekjen PDI Perjuangan kan berkunjung ke kami.
Kami juga berkomunikasi misalnya dengan teman teman Nasdem, dengan teman teman Golkar.
Itu kemudian menimbulkan understanding, kesepahaman bahwa ini jangan ribut soal nama.
Kita selesaikan dulu urusan pilkada.
Ya, kesepakatan lisan ya, kesepahaman lisan.
Understandingnya seperti
Itu. Karena itulah kemudian.
Ada PKB nggak di situ tapi termasuk?
Ya kan tidak, karena kan PKB kan belum deklarasi.
Nah, itulah yang menjadi anomali kedua.
Itu menjadi wong deklarasinya belum kok sudah.
Mengajukan diri cawapres.
Jokowi sebagai cawapres.
Itu kan. Itulah yang kemudian.
Jadi kita kan kemudian tidak pribadi.
Tapi saya agak kaget juga ketika ditanya oleh rekan rekan media.
Loh kok Pak Jazilul ngomongnya begini begini gitu kan.
Bahkan menilai kontribusi.
Lukman gitu kan.
Nah, itu kan sudah sangat personal. Lah.
Ya saya tentu sebetulnya jawabnya sambil tertawa saja.
Memangnya empat menterinya PKB kontribusinya hebat luar biasa di pemerintahan ini kan.
Saya cuma bilang begitu aja.
Itulah yang kemudian ditangkap oleh teman-teman media.
Wah, ini seolah-olah sedang berperang statement.
Gitu kan, seperti itu.
Baik, sekarang kita lihat pernyataan dari Pak Ahmad Baidowi ya, yang juga dari P3 ya.
Kita lihat kutipan pernyataannya.
Ini menjawab juga dari pernyataan sebelumnya dari Pak Jazilul dari PKB.
Kami hanya tertawa saja mendengar celotehan Jazilul.
Langsung begitu ya, hanya mendengar celotehan Jazilul.
Anggap saja hiburan, yang terpenting adalah langkah konkret bagaimana bekerja untuk Jokowi.
Soal mendekati Jokowi biarlah masing-masing memiliki caranya sendiri.
Tidak usah direcokin.
Oke, sekarang saya ingin melihat Mas Jayadi Hanan bagaimana Anda menilai pernyataan-pernyataan yang akhir-akhir ini mulai muncul.
Mungkin sebagian pihak menilai mungkin ini munculnya dari PKB dulu begitu mungkin ya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Kalau pertama kan kalau tadi yang dipersoalkan oleh Pak Asrul kan ini lima partai sudah deklarasi atau sudah lebih resmi kan begitu.
pernyataan terbuka lah paling tidak ya
Lebih terbuka gitu.
Itu. Sementara.
PKB belum gitu menurut versinya.
Tapi versi PKB mereka juga sebetulnya sudah menyatakan kan.
Dengan join itu.
Itu kan sebenarnya pernyataan juga gitu.
Tapi yang menarik itu kenapa yang bersuara itu yang berperang, kalau boleh disebut gitu ya.
Ya, berperang dalam kutip lah ya.
Kok PKB sama P3, bukan misalnya PKB sama Golkar atau PDIP.
Oke lah, mereka mungkin menahan diri ya.
Misalnya PKB sama Golkar atau PKB sama Nasdem.
Tapi PKB sama P3 itu yang menarik sebetulnya.
Ini dua-dua partai Islam.
Itu salah satunya adalah karena kredensial kedua partai ini kan sama.
Dan memang salah satu yang menjadi apa ya, pemikiran konvensional, conventional wisdom terhadap perlunya Pak Jokowi.
Kalau dia memilih wapres, salah satu pertimbangannya itu adalah pertimbangan yang dianggap bisa melengkapi Pak Jokowi.
Dia misalnya dari segi dari kalangan nasionalis, lalu ditambah dengan nasionalis Islam gitu.
Itu akan melengkapi sehingga itu akan membuat kredensial Pak Jokowi.
Jokowi sebagai calon presiden ke depan itu lebih bagus gitu, lebih kuat.
Sehingga kita lebih tahan dari serangan-serangan yang sifatnya hoax misalnya.
Nah, memang daya tawar dua partai ini.
Kalau partai satunya kan PAN kelihatannya sementara ini dianggap sudah mulai agak keluar.
Satu kaki ada di luar ya.
Nah, misalnya gitu.
Tapi yang masih ada cukup jelas kedua kakinya di kubu Pak Jokowi adalah P3 dan PKB.
Kredensial yang mereka tawarkan.
Terhadap Pak Jokowi itu sama.
Jadi wajar saja kalau kemudian ada semacam.
Kalau mau boleh sebut.
Ini judul kita saling klaim dekat dengan Pak Jokowi.
Jadi saya kira itu boleh-boleh saja.
Boleh-boleh saja ya.
Tidak ada masalah.
Seperti kata Pak siapa tadi?
Pak Baidowi tadi kan masing-masing partai punya strategi masing-masing.
Nah, Cak Imin mengambil strategi begitu.
Belum mendeklarasikan, lalu dia high call-nya saya pokoknya jadi.
P3 nggak mungkin dong Mas Romi nggak mau jadi wapres kan?
Pasti mau juga.
Cuma dia menggunakan cara yang mungkin lebih low profile misalnya.
Nah, saya kira itu strategi masing-masing.
Kita lihat yang mana yang lebih workable.
Yang mana yang lebih berfungsi nanti.
Nah, kalau kemudian memang caranya masing-masing.
Apa sebenarnya yang dikritisi oleh P3?
Apa namanya terkait dengan gaya Caimin yang mengklaim cawapres dari Pak Jokowi.
Ya, kan begini.
Kalau kembali katakan.
Katakanlah join itu dianggap sebagai deklarasinya.
Tetapi kan sebelum deklarasi join itu kan juga sudah mematok diri.
Bahwa ketua umum PKB ini harus cawapres.
Meskipun tidak mematok bahwa harus cawapresnya Jokowi.
Karena kan belum deklarasi.
Ya. Nah, tetapi kan bobotnya itu kan lebih ke Jokowi.
Nah, kita ingin ya artinya posisi ini jelas dulu.
Mau ada di koalisi yang.
Mendukung Pak Jokowi.
Mendukung Pak Jokowi.
Atau.
Di luar Pak Jokowi.
Ya, kan harus itu dulu ya.
Kalau kemudian sudah.
Menurut Anda etikanya begitu dulu ya?

Saya tidak ingin mengatakan itu etika.
Sebab kalau itu dikatakan.
Tapi menurut saya memang logical sequence-nya memang harus seperti itu.
Harus seperti itu.
Nah, kemudian ya itu kemudian kembali sah.
Nah, pertanyaannya adalah meskipun ada join, kan di sana sini masih ada statement.
Masih ada statement kalau ternyata tidak diambil oleh Pak Jokowi.
Ya tetap. Cawapres yang lain.
Capres yang lain pun terbuka, kan seperti itu.
Menurut anda itu nggak fair ya?
Ya bukan, itu ya sah-sah saja.
Terus yang dikritisi apa Pak Arsul kalau misalnya sah sah saja?
Ya, yang dikritisi, ya kalau memang mau posisinya seperti itu, ya katakan saja.
Saya harus cawapres, silahkan yang mau ngambil siapa.
Itu saja lebih fair.
Lebih fair, berarti nggak fair dong berarti yang sekarang menurut anda.
Tapi masih menyisakan hanya karena posisi orang.
Bukan karena hal hal lain yang lebih strategis.
Baik, seberapa jauh sebenarnya kritik yang pernah Anda sampaikan atau P3 sampaikan terkait dengan
Apa namanya gaya berpolitik atau daya tawar cawapres yang disampaikan PKB itu.
Sehingga kemudian sampai menyangkut soal kontribusi P3 di pemerintahan Jokowi.
Tapi benar tidak kira-kira seperti kata Pak Jayadi tadi bahwa ini sebenarnya soal persaingan.
Daya tawar yang sama di depan Pak Jokowi.
Nanti ya setelah jeda berikut ini kami akan kembali Prime News mengulas ini kembali.
Ya, muncul persepsi kemudian ada saling klaim paling dekat dengan Joko Widodo dari PKB dan P3.
Analisisnya tadi sempat disampaikan ini terkait berebut daya tawar.
Ketika untuk menjadi pendamping Pak Jokowi.
Benar tidak memang ini soal daya tawar di depan Pak Jokowi?
Ini pertama harus saya luruskan dulu.
Tidak pernah mengklaim paling dekat dengan Pak Jokowi. Ya.
Tentu karena Pak Jokowi itu bagaimanapun beliau adalah dari PDIP.
Saya yakin yang paling dekat dengan PDIP lah pasti ya.
Tapi kalau antara PKB P3 bagaimana?
Kalau antara PKB sama P3 ya yang harus ditanya Pak Jokowinya.
Kita tidak boleh sur-sur.
Sendiri, gitu. Oh, saya lebih dekat.
Kalau kita lihat selfie-nya dekat semua tuh. Oke. Misalnya sama.
Sepertinya Anda melihat Pak Jokowi membuka diri buat semuanya untuk diajak bahan selfie ya?
Semuanya dibawa ke pesawat, semuanya diajak peresmian pekerjaan tertentu kan.
Dan itu sebetulnya Pak Jokowi memang meminta.
Meminta ya apa yang muda-muda, dan saya yakin artinya kepada Cak Imin sama, kepada Mas Romi juga sama.
Bahwa cobalah tampillah ya.
Nanti bagaimana reaksi publik itu akan muncul dari katakanlah seperti selfie selfie itu tadi.
Reaksi publik terkait apa nih?
Maksudnya Pak Jokowi cocok sama yang A atau yang B begitu?
Lah iya kan, tentu kan reaksi publik itu antara lain.
Antara lain misalnya kelihatan salah satu alat ukurnya kan di survei, hasil survei.
Tentu memang cuma kan kemudian ketika komunikasi antara Pak Jokowi dengan Mas Romi.
Agar Mas Romi juga tampil.
Bahkan saya kira Mas Romi pernah mengatakan Pak Jokowi minta coba berani nggak tulis cawapres.
Pak Jokowi yang minta?
Pernah Pak Jokowi minta seperti itu?
Berani nggak gitu ya.
Saya tidak tahu apakah itu serius atau tidak.
Tetapi ketika kemudian ketua umum P3 itu membawa ke internal kami.
Ya tentu kami tetap pada.
Pakem, pada pakem.
Pakem kita ingin mengatakan bahwa kita pada kriteria dulu lah.
Sesuai kesepahaman dengan partai partai yang lain tadi.
Itu sebelum, bahkan sebelum ada kesepahaman dengan partai-partai lain.
Karena bagaimanapun kami harus menyadari bahwa sebagai bagian koalisi itu masih ada yang lebih besar dari P3.
Ada PDI Perjuangan, ada Golkar gitu ya.
Jadi ya kan nggak elok ya.
Jadi yang kami tekankan adalah agar ketika kami mengusung Pak Jokowi itu.
Ada kutil efek ya, atau down ballot effect itu yang ke P3.
Jadi tujuannya selfie itu sebenarnya ya tujuannya.
Itu satu.
Yang lebih penting lagi tentu tujuannya adalah agar di dalam penentuan cawapres.
Tiga itu juga suaranya didengar.
Itu jauh lebih penting bagi kami.
Terlepas dari siapa cawapresnya.
Ya coba karena harus saya sampaikan ya.
Harus saya sampaikan apa adanya.
Kalau katakanlah Pak Jokowi sebagai sosok yang lebih dilabeli nasionalis.
Meskipun beliau itu seorang yang religius juga.
Kemudian berpasangan dengan yang labelnya nasionalis juga.
Yang bukan hijau lah katakanlah.
Terus kutil efeknya buat P3 apa?
Itu kan harus kami perhitungkan.
Sisi pragmatisnya ini ya. Iya.
Elektoral pragmatismenya kan memang harus begitu.
Harus seperti itu.
Oleh karena itulah kami memang menyuarakan seperti itu.
Tetapi kami juga tidak bicara bahwa kemudian orangnya itu harus ketua umum P3.
Tidak seperti itu.
Tapi seperti yang disampaikan Mas Jayadi.
Kalau yang dipilih ketua umum P3 mana ada sih orang mau jadi cawapres kok nggak mau.
Tapi paling tidak kami nggak menyodor nyodorkan diri lah.
Kalau dengan kesadaran apa?
Electoral pragmatism yang anda sebut tadi.
Terkait dengan apa namanya.
Itu kan juga strategi yang dipakai PKB sebenarnya.
Kenapa masalahnya lalu di mana begitu Pak?
Apa gara-gara menjadi masalahnya ketika Pak Jazilul tadi menyebut Mas Romi hanya mau selfie selfie begitu?
Masalahnya ada perbedaan.
Perbedaannya adalah kalau PKB, dan ini sekali lagi ya itu haknya PKB sepenuhnya lah ya.
Yang dikritisi P3. Ingin, apa.
berkeyakinan bahwa kutil efek itu kalau ketua umumnya yang jadi.
Bagi kami siapa pun yang penting ya.
Bahwa sosok ini adalah Islam.
Even kalau Pak JK.
Pak JK oleh konstitusi dibolehkan.
Itu masih ada kotel efeknya.
Kalau konstitusi ya.
Bicara konstitusi ya.
Bagaimana Mas Jayadi?
Jadi Pak ada perbedaannya tadi.
Sama-sama strategi terkait kotel efek.
Tapi perbedaannya kalau PKB memaksakan ketua umumnya.
Menurut Pak Arsul ya.
Tapi kalau P3 tidak demikian.
Jadi ini kan cara masing-masing partai menerjemahkan.
Pertama, Pak Jokowi membuka semua kan.
Dia buka level of playing field-nya itu dia buka flat gitu.
Nah, kan partai-partai kemudian menerjemahkan dengan strategi masing-masing.
Dalam pandangan saya ya P3 menerjemahkannya dengan cara yang disampaikan Pak Asrul tadi.
PKB juga menerjemahkannya dengan cara itu.
Lalu ujungnya itu kan soalnya adalah begini.
Kan ada dua proses yang berlangsung di sini.
Going public itu adalah untuk membujuk publik supaya elektabilitas.
Popularitas, elektabilitas, akseptabilitas dari Pak Jokowi.
Bakal calon wapres ini meningkat.
Sehingga dengan peningkatan itu yang nanti mungkin akan dilihat dari jajak pendapat segala macam.
Itu akan menjadi tambahan amunisi bagi masing masing partai ini untuk suaranya lebih didengar dalam penentuan cawapres Pak Jokowi.
Bentuk suara dengar itu highest call-nya adalah mereka jadi cawapres.
Proses di luar itu adalah proses lobby lobby politik di tingkat elit kan.
Jadi dua proses ini yang berlangsung.
Lobby lobby politik di tingkat elit itu antara lain bentuknya adalah selfie selfie tadi dengan Pak Jokowi.
Lalu kalau Pak Jokowi kan.
Jadi kalau misalnya ada pihak yang mengatakan wah maunya cuma selfie selfie aja, sebenarnya sah sah saja atau bagaimana?
Iya, selfie itu bagian dari komunikasi politik kan.
Bagian dari komunikasi politik.
Pertanyaan apakah itu efektif apa enggak?
Yang kedua kan ada beda strategi nih antara P3 dan PKB.
PKB ngambil strategi yang direct gitu.
Tidak tedeng aling-aling, saya mau gitu.
Kalau P3 kan mengambil strategi yang lebih sedikit low.
Itu banyak, ada sejumlah latar belakang penyebabnya.
Nah, mungkin juga itu didasarkan pertimbangan siapa yang mau disasar.
Misalnya ada pertimbangan bahwa kalau yang mau disasar adalah para pemilih millennials yang usianya 35 tahun ke bawah misalnya.
Strateginya ada yang menginterpretasikan harus dengan cara yang straight forward.
Jangan malu-malu karena pakai istilah malu-malu itu nanti.
Nggak jelas malahan.
Tapi P3 kemudian punya pertimbangan lain kan?
Yang disasar beda lagi.
Mungkin pertama P3 ingin mempertahankan dulu grassroots yang mereka miliki.
Karena P3 kan mengalami.
Katakanlah mengalami tantangan yang berbeda dengan PKB.
Karena P3 perlu membuat transisi.
Atau transformasi pemilihnya.
Dari kemarin pendukung Prabowo menjadi pendukung Jokowi.
Oh, itu ada begitu ya?
Jadi pertimbangan ya?
Data menunjukkan separuh dari pendukung pemilih P3 sekarang itu.
Hampir separuhnya itu adalah orang orang yang menyatakan tidak puas dengan kinerja Jokowi.
Dan mereka umumnya pemilih Prabowo lalu.
Jadi ada proses yang harus dilalui dulu oleh
Transisi itu sampai di tahun ketiga ini masih ada? Masih.
Data pada tahun
Secara umum data pada tahun.
Jadi memang pemilih kita masih cukup terbelah gitu.
Makanya kan tingkat kepuasan kepada Pak Jokowi kan ada di angka 65 sampai 70. Iya, benar.
Itu umumnya adalah pemilih Jokowi.
Yang tidak puas 30-an% itu sampai 35 umumnya adalah pemilih Prabowo atau nama lain.
Nama lain yang mungkin muncul kalau kita menggunakan simulasi semi terbuka dengan banyak nama.
Jadi saya kira ini masing masing partai memang sudah melakukan rasional kalkulasi.
Kalkulasi rasional masing-masing melihat peluang dan sebagainya.
Kalau disadari dengan hal itu, dengan kondisi yang seperti itu, kira kira lalu.
Kira kira kenapa kemudian ada saling berbalas pernyataan terkait dengan ya kalau strategi masing masing sama sama diketahui, kenapa harus menjadi dalam tanda kutip persoalan?
Mereka mungkin tidak berseteru sebetulnya.
Ini upaya untuk melakukan diferensiasi masing masing saja.
Kan soalnya ada pernyataan juga soal menyinggung kontribusi P3 di pemerintahan, lalu dibalas kontribusi PKB apa di pemerintahan gitu.
Menterinya saja tidak masuk sampai itu bagaimana?
Mau tidak mau kita harus mengatakan.
Konteks ini PKB bersaing sama P3. Mau tidak mau kita harus mengatakan begitu. Karena kan daya tawar yang sama daya tawar yang mau ditawarkan ke Pak Jokowi kan sama, yaitu kredensial Islam.
Kebetulan satu partai lagi, PAN, tidak ikut main sementara ini.
Kalau ikut main mungkin bertiga itu.
Nah, kebetulan juga PKB dan P3 itu di internal Islamnya itu sama juga.
Kolam pemilihnya kan sama.
Katakanlah basis massa.
Kalau dulu istilahnya tradisionalis Islam, lebih banyak NU, baik yang organik maupun yang non organik begitu.
Kalau PAN kan nggak beda tuh.
PAN lebih dekat dekat sama PKS, perkotaan.
Kalau dulu istilahnya itu Islam modernis dan sebagainya.
Kan agak beda tuh.
Jadi ini kan apa namanya, daya tawar yang ditawarkan sama.
Publik yang mau disasar juga sama.
Jadi wajar kalau kemudian langsung.
Bagaimana membuat diferensiasi ya perbedaan dengan.
Langsung nggak langsung terjadi persaingan.
Dan menurut saya itu fair aja.
Nggak ada masalah.
Kalau P3 sama PKB mau saling berbagi statement di publik.
Tinggalkan publik menentukan.
Nggak ada masalah.
Tapi menjadi pembelajaran juga.
Bukan pembelajaran, menjadi wawasan juga bagi masyarakat.
Yang melihat PKB dan P3 saat ini tengah mencari posisi.
Tapi tetap nggak terima ya.
P3 karena PKB belum deklarasi.
Maksudnya gitu ya?
Karena ada soal pernyataan kontribusinya P3, PKB apa.
Kemudian dijawab kontribusinya P3 apa.
Dulu pendukung Prabowo.
Sekarang seolah olah ingin.
Itu kan titik lemah yang mau disasar oleh P3.
Bagaimana kalau itu?
Titik lemah itu.
Saya kira beginilah.
Anggap saja itu sebagai pemanasan.
Sebelum pilpres itu.
Jadi nanti baik tim PKB maupun tim P3.
Ini kalau mau pertandingan tinju ini.
Kita sparring partneran dulu gitu loh.
Bahwa dalam sparring partner itu agak ada yang lecet-lecet sedikit.
Ya itu biasa lah.
Tapi juga latihan.
Tapi jangan dibayangkan nah, kemudian terjadi persaingan.
Seolah-olah kitalah yang sedang bertarung.
Tapi bersaing untuk mendekat ke Pak Jokowi agar calonnya diterima Pak Jokowi mungkin iya.
Dalam posisi P3 seperti yang saya sampaikan tadi.
Itu yang lebih penting adalah itu tadi.
Antara kepentingan elektoral.
Dengan sosok yang digandeng Pak Jokowi itu tebal.
Tebal atau luas.
Itu bagi kami lebih penting.
Daripada soal siapanya itu.
Kalau soal siapanya.
Kan itu tadi.
Ini sesuatu yang tidak tergantung.
Satu dari
P3, dua dari PKB.
Masih ada dari PDI Perjuangan.
Dan tentu dari Pak Jokowinya sendiri.
Itu dengan asumsi nanti cawapresnya dari partai kan.
Cawapres ternyata bukan dari partai.
Nah, itu juga bisa sebetulnya dilihat.
Kadang-kadang kan reaksi reaksi itu.
Juga ingin sebetulnya membawa ke satu arah.
Bahwa yang dari luar partai itu juga perlu dipertimbangkan.
Daripada kalau dari partai kemudian malah jadi berantem sendiri. Gitu.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda.
Berikut ini bersama.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Prime News.
Bicara tentang relasi PKB, P3 dan juga koalisi di tubuh Pak Jokowi.
Akan masih terus kita ulas ya.
Ini cukup menarik memang.
Tapi sebelum kita lanjutkan dialog malam hari ini.
Kita akan saksikan terlebih dahulu.
Terkait dinamika Pilgub Jawa Tengah.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah.
Yang akan berlaga.
Di debat terbuka besok hari.
Besok hari begitu.
Malam ini justru sedang melakukan makan malam bareng.
Di sebuah warung angkringan di Semarang.
Ini kalau kita lihat jarang sekali terjadi.
Atau bahkan kalau boleh saya bilang.
Dengan data yang saya ketahui.
Belum pernah ada calon wakil.
Yang kemudian sebelum debat dilakukan.
Mereka sehari sebelumnya makan malam bareng.
Di sebuah warung.
Di sebuah tempat lah paling tidak.
Tapi yang terjadi pada malam hari ini.
Di kota Semarang, Jawa Tengah.
Sebelum berdebat besok hari.
Mereka para calon gubernur dan calon wakil gubernur ini.
Terlihat makan bersama.
Di sebuah warung angkringan di kota Semarang.
Memang kalau kita lihat informasi sebelumnya begitu ya.
Bahwa ini dimulai dari komunikasi yang dibuka oleh.
Calon Gubernur Ganjar Pranowo.
Yang juga calon petahana begitu.
Yang mengucapkan selamat ulang tahun.
Kepada calon gubernur Sudirman Said.
kalau saya tahu seperti itu
Itu kemarin terjadi.
Dan respon begitu cepat datang dari.
Calon gubernur Sudirman Said.
Yang membalasnya melalui media Twitternya.
Atau akun Twitternya.
Untuk Pak Ganjar Pranowo sebagai calon gubernur.
Salah satu calon gubernur.
Datang di sebuah warung angkringan.
Untuk makan malam bareng.
Anda bisa melihat sendiri bagaimana suasananya.
Tidak ada suasana tegang.
Tidak ada suasana yang panas.
Di sini terlihat mereka memang akan bersaing besok.
Mereka akan adu ide.
Merayu masyarakat Jawa Tengah.
Untuk memilih di antara mereka.
Tetapi kekhawatiran akan adanya.
Yang ada di Jawa Tengah.
Karena kalau malam ini terlihat.
Tapi semoga tidak membuat mereka.
Kemudian bisa tidak saling kritik ya besok ya.
Kita harapkan karena saling kritik itu yang paling penting justru.
Buat masyarakat pemilih.
Dan bisa melihat.
Di mana letak perbedaan ide dan gagasan?
Dari kedua pasangan calon ini. Ya, terlihat.
Yang terlihat di layar ini memang ada.
Pak Ganjar Pranowo dan juga Pak Sudirman Said ya.
Sedang menikmati santap malam mereka.
Ini semoga menunjukkan memang kebijakan-kebijakan mereka.
Yang terpilih nanti di antara mereka.
Benar-benar pro.
Sekaligus kami mengingatkan jangan lupa besok Anda bisa menyaksikan debat Pilgub Jawa Tengah.
Yang akan dimulai pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Tapi Anda akan bisa menyaksikan ulasan ulasannya.
Sejak pukul 19 waktu Indonesia Barat di cnnindonesia.
Dan juga Trans 7.
Sedikit saja ya keluar dari PKB P3 sebentar ya Pak Arsul.
Saya ingin Mas Jayadi bisa mengomentari sedikit tadi soal acara makan malam bareng itu.
Dari para calon gubernur Jawa Tengah.
Ya, tadi kalau dari cerita tadi kan dimulai dengan ucapan selamat ulang tahun.
Benar sekali.
Pak Ganjar.
Nah, itu kan 1-0 itu sebetulnya.
oh itu satu kosong ya
1-0.
1-0 terhadap Pak Sudirman Said.
Maka Pak Sudirman Said harus membuat seri kan.
Maka dia undang makan malam.
Jadi satu-satu draw sekarang.
Ini dalam perspektif persaingan komunikasi politik.
Apa namanya, cara kita membacanya.
Karena ya suasananya suasana kampanye.
Ini cara kampanye yang elegan.
Satu cara kampanye elegan.
Bersaing itu tidak harus dengan cara saling menjelekkan.
Bisa juga dengan cara saling memuji.
ini kan sebenarnya saling menguji
Saling menguji, saling berbuat baik ya.
Jadi sebenarnya saya memuji Anda.
Tapi sebelumnya saya sedang meninggikan diri saya.
Dalam perspektif apa?
Menaikkan daya tawarnya.
Nah, dan inilah cara-cara yang beradab, yang bagus.
Jadi sekali lagi pertarungan pilkada di Jawa Tengah misalnya.
Atau sebaliknya Anda menghabisi saya.
Tapi bagaimana cara meninggikan saya sendiri begitu ya?
Cuma ini ada.
Ini enggak ya?
Kalau menurut Mas Jayadi.
Artinya itu juga karena terciptanya situasi seperti itu.
Itu karena pengaruh juga lingkungan sosial.
Lingkungan masyarakat yang Jawa Tengah.
oh lingkungan masyarakat jawa tengah ya
kalau kita bandingkan ya
Antara Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
kebal soal apa ini
Itu di Jawa Tengah itu paling adem lah.
Jadi antibodinya kuat ini ya.
Relatif lebih kuat.
Ya, memang ini fenomena saling menguatkan ya.
Baik kampanye elegan di tingkat elit.
Kemudian apa namanya di tingkat masyarakat juga begitu.
Itu memang saling menguatkan.
Sambil kita melihat apakah masih bisa melihat gambar di sana ya sedikit ya.
Ya, jadi itu bisa saling menguatkan.
Nah, ketika misalnya situasinya masyarakatnya menurut Pak Asrul tadi tidak siap dengan antibody.
Nah, di situlah sebenarnya tugas para elit.
Tugas para elit bukan sekedar mengikuti apa yang menjadi tren di masyarakat.
Tapi juga mengedukasi.
Kampanye itu bukan soal menang kalah semata.
tapi kampanye atau persaingan yang berlaku
Persaingan dalam pemilu itu adalah juga bagian dari edukasi politik kepada masyarakat.
Yang kedua adalah bagian juga dari bagaimana kaderisasi kepemimpinan ke depan.
Ini cukup baik sekali yang disampaikan tadi oleh Pak Jayadi bahwa soal kampanye yang elegan ini tidak perlu untuk meninggikan diri sendiri itu menjelekan atau merendahkan yang lain begitu ya. Dengan cara merendahkan orang. Tidak mesti, tidak mesti.
Tadi itu sebenarnya cukup cukup cukup bukan kritis apa cukup cukup luar biasa juga ya.
Ketika mengucapkan selamat ulang tahun.
Sebenarnya kemenangan dari yang mengucapkan selamat ulang tahun.
Kalau misalnya responnya tidak merespon dengan baik, maka akan tetap 1-0.
1-0 tadi. Nah.
Pak Sudirman Said meresponnya dengan sangat baik.
Dia tahu ini cara kampanye yang luar biasa canggih.
Ini masuk high politik.
Kemudian dia membalas dengan cara mengundang makan malam di angkringan.
Makan malam pun di angkringan.
Jadi sekaligus menunjukkan bahwa memang mereka minimal pada saat ini ya memang dua-duanya pantas untuk jadi pemimpin rakyat Jawa Tengah.
Berarti tinggal besok adu gagasannya seperti apa lebih jauh akan kita simak besok gitu.
Baik, kita kembali ke topik kita sedikit mungkin sebagai penutup.
Jadi kira-kira persaingan lagi kita gini.
Tapi memang persaingan bukan, Pak?
Saya kira persaingannya itu lebih ada di media.
Kalau kami.
Kalau misalnya PKB sempat mengatakan bahwa kalau tidak diterima Pak Jokowi ya terbuka dengan yang lain.
Kalau P3 bagaimana?
Kalau P3 sekali lagi.
P3 kan karena tidak memasang.
Harga yang begitu tinggi.
Tidak ada high call untuk ketua umumnya.
P3 fokusnya tadi.
Kriteria yang
Memberikan electoral effect dari pilpres ini kepada P3.
Itu lebih menjadi fokus PDIP.
Karena jalan bareng ya, ini pemilunya serentak begitu ya.
Dengan cara walaupun tidak memasang tokoh ketua umumnya.
Konsekuensinya memang kami harus begitu.
Bahwa soal posisi ketua umum sebagai.
Satu nanti jadi cawapres itu bukan harga mati.
sebenarnya menutup singkatan
Jadi dalam pemilu serentak itu.
Pilpres sama pileg itu memang tugas partai politik menjadi dua.
Satu adalah kalau bisa kader mereka menjadi capres atau cawapres.
Sehingga itu nanti down ballot effect.
Atau coattail effect itu kemudian bisa.
Datang ke partainya.
Cukup langsung datang ke partainya.
Yang kedua, tugasnya adalah mempertahankan suara partai mereka.
Minimal tidak turun.
Dibandingkan dengan pemilu lalu.
Nah, setiap partai kemudian menghitung.
Apakah dua-duanya ini visible untuk dicapai?
Atau sebetulnya cuma satu.
Nah, kemudian strategi apa yang akan dipakai gitu.
Mereka masih melihat bahwa dua duanya masih mungkin.
Menjadikan Caimin sebagai cawapres.
Sekaligus kemudian dengan cara begitu.
Down ballot effect untuk PKB menjadi juga lebih mungkin.
Nah, apa namanya?
P3 mungkin punya perhitungan lain.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Arsul Sani tadi.
Jadi sekali lagi ini adalah strategi berbeda yang dipakai.
Untuk membedakan dirinya dari partai partai lain.
Tapi pada ujungnya nanti.
Karena nanti hanya akan ada dua poros.
Untuk sementara ya.
Yang Anda perkirakan sejauh ini kemungkinan dua poros.
Poros ketiga itu makin sulit untuk terbentuk.
Kalau misalnya begini.
Kalau Caimin tujuan utamanya hanya jadi cawapres.
Maka poros mana pun yang menawar dia menjadi cawapres akan diambil.
Tapi kalau tujuan keduanya adalah.
Tujuannya juga adalah untuk mempertahankan suara PKB.
Dan mungkin.
Dengan kotel efek tadi tujuannya hanya untuk itu ya.
Mungkin dia akan tetap berada di kubu Pak Jokowi.
Meskipun nanti misalnya.
nah kami kayaknya akan sempat jawab
Terima kasih Pak Jayadi Hanan, Pak Arsul Sani atas waktunya malam hari ini.
Dari pihak PKB belum dapat kami hadirkan.
Untuk perbincangan malam hari ini.
Walaupun sebelumnya telah mengatakan.
Terkonfirmasi atau mengkonfirmasi untuk bisa hadir.
Di perbincangan malam hari ini.